Bu, aku mohon sama ibu.
Aku tulus mencintai Putri, Bu.
Ibu tolong jangan pisahin kita.
Bu, aku belum pernah mencintai seseorang seperti aku mencintai Putri, Bu.
Dan aku janji aku akan terus melindungi Putri.
Ibu udah berapa kali bilang ke kamu.
Kamu tunggu sini ya, Put.
Aku bisa jelasin semuanya ke ibu, aku harus ngomong sama Putri.
Ibu kunciin aku.
Ibu please jangan kunciin aku di dalam dong, Bu.
Bu, Ibu ngunciin Putri dalam sana.
Maafin Ibu, Put.
Supaya kamu gak deket deket lagi sama pangeran.
Bu, aku mohon sama ibu.
Tolong jangan pisahin aku sama Putri.
Ibu jangan ngelakuin ini.
Bu, aku sadar.
Aku udah bikin banyak masalah buat Putri dan juga buat ibu.
Kamu sadar gak?
Apa yang papa kamu lakuin ke Putri? Dia laporin Putri ke polisi. Bahkan Putri
Kamu mau Putri menderita?
Bu, aku sadar yang papa aku lakuin itu salah.
Aku sangat sadar akan hal itu.
Tapi aku tulus sayang sama Putri, Bu.
Dan aku akan ngelakuin apa aja untuk lindungin Putri.
Dan aku mohon sama ibu, tolong jangan pisahin kita, Bu.
Ibu tolong jangan pisahin aku sama Putri.
Pangeran, ibu mohon sekarang kamu pulang.
Supaya papa kamu gak mikir macem-macem dan nuduh Putri yang enggak-enggak.
Lebih baik kamu dengerin Bu Nawang.
Udah deh, kamu pulang ke rumah.
Pulang ke apartemen papa kamu.
Kasian kan Putri kalau harus menghadapi masalah terus.
Ibu, Ibu please bukain pintunya ya, Bu.
Bu, aku mau ketemu sama pangeran.
Ibu please dong, Bu, jangan kunciin aku kayak gini, Bu.
Bukain dong, Bu.
Bukain dong.
Sumpah ya, gue gak tega banget lihat Putri kayak gitu.
Gue gak tega denger dia teriak, nangis histeris kayak gitu, guys.
Baru kali ini juga gue liat Tante Nawang setegas itu sama Putri.
Menurut gue sih wajar Tante Nawang kayak gitu.
Karena lu bayangin aja nih, perasaan lu gimana kalau lu punya anak.
Terus anak lo ketangkep sama polisi padahal gak salah apa-apa.
Iya, gue tau, Din.
Tapi tetep aja gue gak tega sama Putri.
Rasanya gue pengen nyamperin dia terus tenangin dia.
Kasian banget Putri.
Apa kita ke sana aja sekarang, Ci?
Lo harus ingat apa kata pangeran.
Kita harus tetap tunggu di sini karena dia nggak mau kalau kita kena masalah lagi.
Enggak, enggak.
Mending gue pergi dari sini daripada gue ngeliat Putri terus-terusan sedih terus nangis histeris kayak gitu.
Gue harus pergi dari sini.
Eh, tak, tak.
Udah, lu tunggu di sini aja sama Gio, biar gue yang ke Citra, ya.
Kita ikutin aja apa kata pangeran.
Lo mau ke mana, Cit?
Gue mau ke mana aja, yang penting gue gak lihat pemandangan kayak gitu, Din.
Gue kasian sama pangeran sama putri.
Tapi pas tahu perlakuannya Om Alex ke mereka kayak gitu.
Ya gue juga ikutan sedih dan prihatin sama Tante Nawang.
Ya lo bener juga sih, Cit.
Kisah cinta mereka emang complicated banget.
Sejujurnya, gue juga bingung, Cit.
Kenapa sih masih ada aja orang yang melarang manusia untuk saling mencintai?
Bukan emang kodrat kita ya untuk mencintai dan dicintai.
Dinda, cinta itu gak salah.
Tapi mungkin cintanya yang datang di saat yang gak tepat.
Dan gue sebagai sahabatnya Putri, gue sedih banget.
Karena gue kayak nggak bisa ngelakuin apa-apa dan ngebantuin.
Putri sama sekali.
Cit, gue ngerti perasaan lu, Cit.
Tapi kita sebagai temennya harus tetap support dia, Cit.
Gak perlu ngelakuin apa pun, yang penting ada di sebelahnya dia.
Itu udah cukup.
Dan gue juga percaya kalau cinta itu pasti punya jalannya sendiri untuk saling menyatu.
Gue harap lo juga percaya itu, Cit.
Ibu please jangan kunciin aku dong, Bu.
Ibu, aku mau ketemu sama pangeran.
Bu, aku cinta sama pangeran, Bu.
Please jangan pisahin kita berdua.

Ibu.
Bu, aku mohon sama ibu.
Aku tulus mencintai Putri, Bu.
Ibu tolong jangan pisahin kita.
Bu, aku belum pernah mencintai seseorang seperti aku mencintai Putri, Bu.
Dan aku janji aku akan terus melindungi Putri.
Ibu udah berapa kali bilang ke kamu.
Kalau kalian nekat, kalian berdua tuh bakalan menderita.
Ibu mana sih yang tega lihat anaknya menderita?
Ibu mohon kamu bisa ngerti perasaan ibu sama Putri.
Bu, tapi ada aku di sini.
Dan aku janji aku akan terus melindungi Putri, Bu.
Aku gak akan biarin siapa pun nyakitin Putri.
Karena akan ada aku yang melindungi Putri, Bu.
Aku mohon sama ibu.
Aku akan terus melindungi Putri.
Dan aku akan berusaha melindungi dia.
Dan aku akan berusaha untuk bikin dia bahagia.
Aku mohon sama ibu jangan pisahin aku sama Putri.
Kalau ibu terus begini.
Yang ada aku sama Putri akan tambah menderita.
Karena sampai kapan pun kita akan terus berjuang untuk cinta kita, Bu.
Jangan kunciin aku kayak gini, Bu.
Kalau ibu kayak gini aku akan lebih menderita, Bu.
Ibu lihat sendiri kan?
Apa ibu tega ngeliat Putri nangis kayak gitu?
Ibu yang bilang sendiri.
Ibu mana yang tega ngeliat anaknya menderita?
Coba sekarang ibu lihat Putri.